Breaking News Kompas TV masih menemani Anda, Saudara.
Arus balik di gerbang tol Kalikangkung hingga Senin malam terpantau ramai lancar.
Jumlah kendaraan yang melintas dari arah Semarang menuju ke arah Jakarta terlihat berkurang jika dibandingkan pada hari-hari sebelumnya.
Untuk memperlancar arus kendaraan, gerbang tol Kalikangkung membuka 10 gardu pembayaran utama, 4 gardu satelit, dan 2 mobile reader.
Sementara itu, penerapan satu arah lokal masih diberlakukan, tetapi jaraknya lebih diperpendek, yakni dari gerbang tol Bawen kilometer 442 hingga gerbang tol Kalikangkung kilometer 4.
Ungaran ternyata tak terjadi di simpang exit Bawen Kabupaten Semarang.
Arus lalu lintas di Simpang Bawen dari arah selatan terpantau ramai lancar.
Kepadatan bahkan tidak nampak terjadi baik yang hendak masuk tol maupun ke keluar tol.
Kepadatan lalu lintas justru terjadi dari arah utara menuju ke arah Solo.
Meski demikian, pihak kepolisian belum melakukan rekayasa lalu lintas karena lalu lintas masih normal.
Lalu lintas di gerbang tol Cikampek Utama padat merayap di kedua jalur.
Diprediksi akan ada 180 ribu lebih kendaraan yang balik ke arah Jakarta pada Selasa malam.
Lebih dari 45.000 kendaraan melintas melalui gerbang tol Cikampek Utama mengarah ke Jakarta.
Kepadatan telah terjadi sejak Minggu malam.
Dan diprediksi masih akan berlangsung hingga Selasa.
Pengurangan di beberapa area terus dilakukan petugas serta memaksimalkan bantuan kepada kendaraan yang terhambat agar dapat mengurangi kemacetan.